Seorang pemuda asal Banyuwangi, Jawa Timur mendatangi gedung Mahkamah Konstitusi di Jakarta Pusat.
Untuk mengajukan surat penolakan permohonan uji materi.
Tentang batasan usia calon presiden dan calon wakil presiden.
Sunandiantoro mendatangi gedung Mahkamah Konstitusi hari Kamis.
Untuk memberikan surat permohonan penolakan terhadap uji materi.
Batasan usia calon presiden dan calon wakil presiden.
Menurutnya, permohonan tersebut diskriminatif bagi warga.
Yang masih berusia di bawah 35 tahun.
Pria asal Banyuwangi itu menjelaskan jika objek perkara akuo.
Merupakan open legal policy yang merupakan kewenangan dari pembentuk undang-undang.
Sebelumnya, Partai Solidaritas Indonesia PSI.
Mengajukan uji materi ke Mahkamah Konstitusi terkait batas usia calon presiden.
Dan calon wakil presiden dari 40 tahun menjadi 35.
Tahun. Bahwa permohonan PSI ini telah mengganggu hak konstitusional.
Setiap mereka yang usianya kurang dari 35 tahun.
Kita juga mengharap nih MK tetap pada jalur kemuliaannya.
Sehingga menempatkan urusan open legal policy.
Yang dimaksud pada 169 huruf Q ini kepada pembentuk undang-undang.
Jadi dikembalikan kepada pembentuk undang-undang.
MK harus menolak.
MK jangan memutuskan ini.
MK harus menolak.
MK harus melempar dan